Barli Asmara mengangkat tema glittery and glamour untuk menggambarkan keanggunan wanita.
Dengan konsep penciptaan siluet dan style modern edgy, bahan brokat mendominasi koleksinya kali ini.
Nowadays, tren yang sekarang saat ini adalah kayak seperti Coachella, terus kayak retro, vintage.
Di era tahun 70-an dengan lebih kepada bohemian chic-nya. Nah, pada saat unsur itu aku kembangkan.
Sesuatu dengan yang lebih glamour, makanya glitz and glam. Kenapa lebih unsur glamnya? Karena dari
Bahan pertama. Nah, tapi tetap tidak menghilangkan ciri khas daripada si La Vie Boheme ini seperti.
Kayak unsur fringe, rumbai-rumbai maksudnya, terus udah gitu detail seperti kayak bahan-bahan lace.
Dengan ada rumbai-rumbai juga, unsur-unsur ruffle atau off shoulder, siluet-siluet seperti itu, bomber jacket.
Terus celana-celana 7/8 yang modelnya seperti bell bottom atau.
Cutbray pada era 70-an itu. Nah, spiritnya tuh lebih kepada floral generation. Nah, floral generationnya.
Mungkin kalau di era 70-an dan di mana era di Bohemian itu adalah unsur bunga-bunga, aku
Twist terhadap bahan yang memang jacquard tersebut udah ada bunga-bunganya dengan craftsmanship-nya.
Itu payet atau beading. Jika biasanya dikenal dengan rancangannya yang penuh warna, kali ini.
Dian Pelangi mencoba menginterpretasikan kecantikan dan kekuatan wanita Indonesia.
Melalui songket Palembang bernuansa putih keemasan. Dian memilih Raline Shah sebagai
Muse atau sumber inspirasi untuk koleksi Gelora Dara. Keanggunan songket berpadu dengan aksesori.
Kuno sengaja dipilih untuk mempertahankan kesan klasik. Hal berbeda dilakukan desainer.
Busana muslim Ria Miranda. Terinspirasi dari bunga dahlia, Ria Miranda memilih warna-warna feminim dan lembut.
Yang memang menjadi ciri khasnya selama ini. Bergerak bersama para desainer terkemuka, sejumlah pesohor.
Tanah air yang juga berbakat mendesain busana ikut meramaikan panggung Pekan Mode Jakarta.
Para selebriti desainer ini telah memiliki lini busana komersial.
Siap pakai yang diperhitungkan di dunia mode Indonesia. Gria Putri, Jakarta.